Aku akan selalu ingat, aku harus selalu ingat omongan Andin.
Jujur itu lebih baik daripada menyimpan semua rasa bersalah yang belum dituntaskan.
Bagus kalau kamu udah ngaku kayak gitu. Kebetulan saya juga sudah.
Harus diapain sini?
Aku seneng deh, walaupun kamu amnesia tapi rasa itu tetap sama.
Itu sama seperti Aldebaran Alfahri yang aku kenal.
Kamu tuh superhero nya Rena soalnya. Cinta berupaya.
Kamu itu Iron Man-nya dia, Mas.
Tapi dekat di doa, aku merindukanmu. Apa itu Iron Man?
Nanti aku ceritain deh.
Assalamualaikum, Sal. Waalaikumsalam, Tante. Loh.

Duduk dulu dong. Aku nggak tahu nih harus.
Kalinya kan tante main ke apartemen aku. Very nice apartment.
Lumayan lah ya. Lumayan, aku sih nyaman.
Aman sih di sini, ya cukup lah untuk.
Istirahat, pulang kerja, nggak butuh yang luas-luas amat, tapi ya nyaman paling penting.
Tante, tumben ke sini pagi-pagi.
Tenang, Rosa, tenang. Kamu harus tenang.
Tenang, supaya aku bisa menyampaikan cerita ini dengan benar.
Tante Rosa kenapa gelisah sekali ya? Kira-kira dia mau cerita apa?
Tante, Tante udah sarapan belum? Aku kan mau sarapan. Kita sarapan bareng yuk.
Tante udah sarapan. Sorry, tante agak sedikit bengong. Tante udah sarapan, it's okay.
Oh, udah sarapan?
Ini dia tante, silahkan.
Wajah Tante Rosa memang tegang banget sih.
So, apa nih yang bawa tante pagi-pagi datang ke apartemen aku nggak ngabarin sebelumnya?
Sebenarnya ada yang ingin tante bicarakan sama kamu, Sal.
Tante mau.
Cerita ke kamu soal mama kamu, Sal.
Mama.
apa tadi ya tante

Diary.
Alhamdulillah, akhirnya Kak Rosa mau menolongku.
Aku akan selalu ingat.
Aku harus selalu ingat omongan Andin.
Jujur itu lebih baik.
Daripada menyimpan semua rasa bersalah yang belum dituntaskan.
Bagus kalau kamu udah ngaku kayak gitu.
Kebetulan saya juga sudah merekodnya.
Dan saya akan kirim ini ke Sal.
Biar Sal yang memilih sendiri.
Apakah dia pilih kamu yang bukan siapa-siapa?
Atau keluarganya dia sendiri.
Kenapa hidup gue jadi kayak gini sih?
Gak jelas banget semuanya.
Kok lo bisa sih tidur nyenyak?
Selama ini gue terus yang kejar-kejar klien.
Gara-gara penalti itu.
Gue juga lagi pusing, Fer.
Dan enggak, tidur gue tuh kalau malam gak nyenyak.
Paling enggak kan lo tahu.
Perjanjian klausul kerjasama kita.
Kalau lu buat masalah.
Ya lu sendiri yang beresin, bukan manajemen.
Udah lo tenang aja, Fer.
Bentar lagi gue akan dapetin uangnya.
Lu suruh gue tenang.
Gara-gara kasus lu ini.
Manajemen bisa bangkrut.
Oh iya, kakak lu yang di luar negeri kan tajir.
Kenapa lo gak minta tolong sama dia aja?
Aduh, gak bisa.
Yang ada gue disuruh pindah lagi ke Australia.
Dan gue gak mau hidup terpisah.
Beda negara sama Sal.
Yaudah kalau gitu lo minta tolong sama Sal aja.
Biar kalian bisa sama-sama di sini.
Kesalahan ini gue sendiri yang ngelakuin.
Jadi gue yang harus bertanggung jawab.
Pokoknya gue akan selesain masalah gue sendiri.
Ataupun Sal karena.
Salah gue ke Sal juga udah banyak banget.
Kalau lu sampai nggak tanggung jawab,
Gue akan bawa lo ke pengadilan.
Semua klien gue akan gue suruh.
Nuntut lu rame-rame. Paham lu?

Butuh waktu yang sangat lama untuk bisa cerita ini ke kamu.
Tante minta maaf.
Bukan tante tidak mau menolong mama kamu.
Bukannya tante bermaksud mundur untuk menjadi pendonor mama kamu.
Tapi pada waktu itu Tante terlalu lama.
Berpikir dan terlalu lama untuk memutuskan.
Tante terlalu takut. Pada hari itu, pihak rumah
Sakit menelpon tante berkali-kali.
Tante takut untuk mengangkatnya.
Tante takut untuk menjawab.
Telepon itu.
Karena tante takut.
Tante harus segera melakukan.
Untuk mengabarkan kalau.
Maafin tante salah.
Maafin tante Sa.
Aku nggak tahu tante harus ngomong apa sama tante.
Aku kecewa, Tante.